Partai Gerindra memutuskan memecat mantan Wakil Ketua DPRD DKI Jakarta Muhammad Taufik dari keanggotaan partai.
Berdasarkan hasil sidang Mahkamah Kehormatan Partai.
Alasan pemecatan karena M. Taufik dinilai tidak loyal dan terlalu banyak bermanuver.
Partai Gerindra memutuskan pemecatan sebelum M. Taufik pindah ke partai lain.
Apakah Muhammad Taufik akan melakukan perlawanan?
Untuk membahas yang lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan politisi Gerindra,
Muhammad Taufik. Selamat sore, Bang Taufik.
Selamat sore, Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Dan pengamat politik dari Universitas Al-Azhar, Ujang Komarudin. Selamat sore, Kang Ujang.
Selamat sore Mbak Rifana, Assalamualaikum. Selamat sore Bang Taufik. Oke.
Saya mau ke Bang Taufik.
Oke, saya mau ke Bang Taufik terlebih dahulu.
Bang Taufik, ini MKP Majelis Kehormatan Partai Anda memecat Anda dengan beberapa alasan.
Anda sudah dapat surat resmi pemberitahuan.
Pemecatan Anda, Bang Taufik?
Ya, perlu dipahami ya, sampai hari ini saya belum dapat surat apa-apa.
Yang kedua, saya kira dalam ketentuan yang saya baca di partai, saya nggak tahu kalau ada perubahan.
Nggak ada kewenangan MKD memecat.
Yang ada MKD merekomendasikan kepada DPP, kemudian mengambil keputusan DPP.
Saya kira itu mesti saya luruskan dulu cara memecat kepada MKD ya.
Jadi mekanismenya mestinya seperti itu.
Saya nggak tahu kalau ada perubahan bahwa MKD bisa memecat.
Oke, bahwa MKP, Majelis Kehormatan Partai, bisa memberikan rekomendasi kepada DPP Partai Gerindra untuk melakukan pemecatan.
Sampai hari ini Anda sudah dipanggil oleh DPP Partai Gerindra?
Belum, sampai saat ini belum, saya belum dipanggil.
Yang kedua, saya kan baru dengar-dengar.
Lewat media aja itu. Jadi.
RSAD yang mengumumkan.
Ini kan aneh juga gitu. Saya kira itu.
Majelis mestinya.
Ya. Majelis itu kan.

Rekomendasi itu disampaikan, yang disampaikan kepada publik harusnya DPP, bukan MKD.
Oke, Bang Taufik, alasan pemecatan Anda di antaranya gagal memenangkan Prabowo di Pilpres 2019.
Anda dinilai terlalu banyak bermanuver, tidak loyal kepada partai, dan Anda sedang terjerat kasus hukum di KPK.
Bagaimana, Bang Taufik?
Saya kira gini ya, itu NKP-nya nggak ada.
Yang pertama saya ingin sampaikan.
Kalau saya mau cerita sedikit lah bahwa saya nggak tahu ini nilai baik apa enggak itu terserah.
Bahwa saya ikut membangun partai ini dari sejak pendirian dan alhamdulillah kursinya naik terus dari 6.
Kedua kali pemilihan gubernur menang terus.
Ketika kami berkoalisi dengan PDI.
Perjuangan menang.
Kami berkoalisi dengan PKS menang.
Kemudian kita bisa menempatkan juga Wakil Gubernur Ariza Patria.
Kalau itu nggak dihargai ya nggak apa-apa.
Dan kesempurnaan memang bukan ada pada manusia, pada Tuhan.
Soal saya nggak bisa memenangkan pemilihan presiden, kan rasanya banyak daerah juga yang nggak menang.
Gitu loh. Kenapa semua kita gitu.
Jadi ya aneh-aneh aja lah.
Jadi saya kira kalau MKD mau kasih rekomendasi, rekomendasi aja.
Argumennya juga mesti kuat lah, jangan mengada-ngada.
Bang Taufik, bahwa soal gagal memenangkan Pak Prabowo dalam Pilpres 2019 itu alasan yang tidak masuk akal menurut Anda.
Karena daerah lain juga banyak Pak Prabowo kalah.
Tapi bahwa Anda tidak loyal dan juga bermanuver.
Kemudian Anda ada kasus hukum di KPK.
Ini bagaimana jawaban Anda?
Itu kan aneh-aneh juga.
Emang dia penegak hukum apa?
MKD kan bukan penegak hukum.
Begini ya, saya ingin sampaikan.
Saya pernah disidang oleh majelis itu berkaitan dengan doa saya untuk Anies.
Jadi berkaitan dengan doa Anda Anies sebagai capres begitu ya?
Saya doakan supaya karena dia anggota kami, waktu itu saya dilantik sebagai ketua kami.
Anies naik kelas lah dari yang gubernur jadi presiden.
Gitu gitu loh.
Oke, berarti itu dianggap ketidakloyalan Anda sebagai kader Partai Gerindra.
Padahal Partai Gerindra sudah jelas-jelas akan mencalonkan Pak Prabowo, begitu?
Ya, bisa jadi.
Itu bagian dari alasan memecat saya.
Apakah Anda kemudian menilai pemecatan Bang Taufik ini alasannya logis, mengada-ngada,
Atau memang alasannya memang kuat untuk kemudian memecat seorang M. Taufik yang sudah banyak berjasa terhadap Partai Gerindra?
Kalau politik itu begini.
Ini politik ya, berbeda dengan dunia akademis, ya perkampusan gitu.
Politik itu biasanya cari cari, dicari cari argumen seolah olah apa namanya pihak tertentu yang menjadi target itu salah.
Oleh karena itu tadi mencari pembenaran-pembenaran argumen gitu.
Ya salah satunya tadi dianggap tidak menang lah, dianggap tidak loyal lah, dianggap ada persoalan hukum lah.
Padahal itu kan.
Tidak ada bukti itu kecuali sudah ada apa namanya inkrah di pengadilan itu baru.
Oleh karena itu saya memahami ya dalam politik itu ya apa pun ya ketika orang itu tidak disukai ya.
Termasuk Bang Taufik itu pasti akan disingkirkan dengan cara cara membangun argumen yang seolah olah benar gitu.
Mestinya kan DPP Gerindra atau apa namanya majelis apa namanya tadi apa?
Majelis Kehormatan Partai MKP.
Ya, masih kehormatan partai.
Secara objektif menilai Bang Taufik, karena ketika sekarang dipublish itu kesalahan-kesalahannya seolah-olah benar.
Padahal tidak benar. Lalu jasa jasanya seolah olah tidak ada sama sekali.
Oleh karena itu kita harus membiasakan ya dalam berpartai itu ya menilai kader, menilai katakanlah orang yang berjasa di partai itu ya harus dengan objektif.
Karena katakanlah kalau jasanya 9, lalu ada kesalahannya satu, lalu dianggap bahwa semuanya salah semua.
Menjadi problem.
Oleh karena itu ya kita harus membangun, ya mohon maaf, politik kebangsaan gitu ya.
Menempatkan kader, menempatkan apa namanya pihak tertentu.
Itu dalam proporsi yang pas.
Tidak sebelah apa berat sebelah.
Karena kalau tuduhan-tuduhan tadi ya itu tentu akan menyakitkan Bang Taufik.
Karena dianggap itu adalah pembenaran dari pihak mereka.
Bahwa alasan alasannya ini dibuat-buat begitu ya kalau menurut Anda.
Tidak ingat Partai Gerindra atas jasa-jasa yang sudah dilakukan oleh Bang Taufik.
Tapi saya ingin tanya, Bang Taufik, apakah kemudian Anda akan melakukan perlawanan hukum dengan adanya keputusan rekomendasi pemecatan ini?
Karena kan kalau misalnya mengingat kasusnya Bang Fahri Hamzah, itu partai tidak bisa serta-merta kemudian memecat seorang anggota dewan kecuali mengundurkan diri.
Ya saya enggak lah, saya enggak akan ambil tindakan hukum ya.
Karena itu haknya partai lah sudah.
Itu aja buat saya.
Dan saya, ya, kesempatan ini saya ingin menyampaikan terima kasih pada para leader yang sudah membesarkan saya.
Dan mohon maaf kalau saya belum sempurna tadi, belum memenangkan Pak Prabowo di Jakarta, ya memang saya akui belum menang di Jakarta.
Itulah, itu kelemahan kita.
Itu yang mestinya kita kaji secara bersama.
Jangan ditumpukan kepada seseorang kan.
Oke, kenapa Anda kemudian tidak mau melakukan perlawanan? Itu kan hak Anda sebetulnya, Bang Taufik.
Kan kalau saya melakukan.
Kesannya pasrah nih politisi senior kok pasrah gitu aja.
Ketika kemudian direkomendasikan dipecat.
Pasrah juga.
Ya udah itu kan artinya gini bahwa kalau di dalam sudah tidak nyaman kan nggak bagus juga.
kan saya udah gini
Udah gini, pertama saya dicopot jadi wakil ketua DPRD.
Jadi DPD digantikan oleh Pak Riza.
Kemudian dicopot jadi.
Wakil Ketua DPRD.
Wakil Ketua DPRD.
Digantikan oleh Rani.
Kemudian sekarang dipecat gitu.
Ya udah itu runtunannya yang menurut saya ya mau diapain gitu aja.
Oke, pasrah banget nih kayaknya Bang Taufik sebagai politisi senior.
Tampaknya perahu lain sudah menanti.
Perahunya apa nanti kita akan tanya, tapi kita harus jeda.
Terlebih dahulu saya akan katakan juga bahwa sebetulnya sebelum diskusi ini dimulai.
Kami dari CNN Indonesia sudah mengundang.
Petinggi dari Partai Gerindra.
Baik Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Habibur Rahman.
Kemudian dari Majelis Kehormatan Partai Wihadi juga sudah kami undang.
Kemudian kami juga mencoba untuk menghubungi beberapa petinggi Partai Gerindra yang lain.
Tapi tidak ada yang memberikan kesediaan untuk hadir dalam dialog.
Sehingga kita harus tetap meneruskan diskusi ini.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Bapak-bapak, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom. Anda masih
Kami di CNN Indonesia Newsroom dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber.
Ada politisi Gerindra M. Taufik dan juga Ujang Komarudin, pengamat politik dari Universitas Al Azhar Indonesia.
Tadi apa yang sudah dilakukan oleh Bang Taufik tampaknya sudah banyak sekali untuk Partai Gerindra.
Memenangkan pasangan Jokowi Ahok pada saat maju Pilgub, kemudian memenangkan Anies Sandi maju Pilgub DKI juga.
Menaikkan elektoral suaranya Partai Gerindra.
Dari tahun 2009, 2014, 2019 itu naik terus kursinya di DPRD DKI.
Kalau kemudian seorang M Taufik ini keluar ataupun dipecat dari Partai Gerindra.
Dampaknya apa sih bagi Gerindra?
Apakah akan mempengaruhi elektoralnya Gerindra?
Beliau adalah kader senior ya, tokoh senior di Jakarta juga, politisi ulung di Jakarta.
Banyak aktivis ya yang mohon maaf ya.
Bergantung ke beliau juga, jaringannya juga luas.
Oleh karena itu saya melihat paling tidak ya ketika Bang Taufik itu pindah.
Itu menjadi kerugian tersendiri bagi Partai Gerindra ya.
Tentu apa namanya orang-orang sekelilingnya akan pindah, lalu juga konstituennya juga akan pindah.
Dan itu paling tidak ya satu kursi itu ya akan pindah ke partai barunya nanti.
Ya itu konsekuensi dari kepindahan seorang tokoh. Kita.
Kalau bisa boleh kita analogikan dulu Haji Lulung ya, luar biasa almarhum itu.
Ketika beliau pindah ke PAN, itu PAN naik luar biasa suaranya.
Nah, kita tunggu ini kehebatan Bang Taufik.
Ketika nanti beliau pindah ke partai barunya.
Seberapa besar beliau bisa mengangkat partai barunya itu dan membuat kerugian bagi partai lamanya.
Saya rasa ini adalah pembelajaran bagi kita semua ya, bahwa tadi jasa-jasa yang besar.
Katakanlah Bang Taufik sudah berdarah-darah ya, sudah berkeringat.
Itu mestinya dihargai dengan setimpal dengan apa yang telah dilakukannya.
Jangan sampai karena hanya perbedaan pendapat gitu ya, hanya perbedaan cara pandang.
Lalu mendapatkan pengusiran dan pemecatan.
Itu. Nah, saya melihat ada kerugian bagi Gerindra ya, karena bagaimanapun Bang Taufik adalah figur yang hari ini.
Menjadi tokoh panutan di DKI begitu.
Ada kerugian bagi Partai Gerindra, kemungkinan nanti elektoral bisa berpindah dibawa oleh Bang Taufik ke partai lain.
Tapi saya ingin tanya, memangnya kalau misalnya sudah resmi dipecat,
Anda betul betul akan pindah ke partai lain?
Bang Taufik, Anda ketemu saya di ajang Formula E bajunya udah pakai baju biru ini.
Ini simbol-simbol apa nih? Mau pindah ke partai mana?
Yang pertama gini, bahwa kalau saya mau pindah, saya mesti keluar dulu dari Gerindra.
Yang kedua, kalau saya mau pindah pasti pilihannya pada partai yang berorientasi pada nasionalis.
Kan ada banyak tuh partai ya, ada Nasdem, ada Demokrat, ada Golkar, ada lain-lain.
Yang nasionalis.
Nah, pilihan pilihan itu tentu berdasarkan pertimbangan pertimbangan saya ke depan.
Yang pertimbangan lain dari penglihatan saya, ini penglihatan saya ya, saya belum tahu pasti.
Bahwa Nasdem kan lebih dekat dengan Pak Anies.
Penglihatan saya mungkin nasionalis dan lebih dekat dengan Pak Anies, kalaupun mau pindah jadwalnya.
Nasdemnya udah nawarin Bang Taufik belum?
Ya, saya belum komunikasi lah.
Kan saya belum keluar, nggak etis kalau saya belum komunikasi.
Tapi pasti udah ada tawaran dong untuk pindah.
Iya, kan semua kawan-kawan itu.
Kalau ngobrol-ngobrol informal dengan siapa aja saya sering.
Bang Taufik, Anda tidak ingin mempertahankan posisi Anda ya di Gerindra ya?
Kok kayaknya tadi pasrah banget begitu, kayaknya udah gak nyaman di rumahnya.
Gimana sih sebetulnya perasaan Anda terhadap Partai Gerindra?
Kan Anda udah lama membangun partai ini.
Kalau ditanya terhadap lembaga ini saya sayang.
Saya sayang pada lembaga ini, lembaga Partai Gerindra ini ya.
Karena saya ikut dari awal.
Tapi kan di lingkungan itu soal kenyamanan berpolitik menjadi penting.
Saya kira ketika kita tidak nyaman pada lingkungan itu.
Ya pilihannya cuma dia diam terus atau kita keluar rumah, itu aja.
Oke, jadi masalah kenyamanan ya.
Kalau misalnya sudah tidak nyaman di rumah sendiri, lebih baik keluar begitu ya, ke rumah baru.
Saya kira pilihan itu semua orang kan begitu.
Kang Ujang, saya ingin tanya ya, ini strateginya Partai Gerindra memecat ataupun merekomendasikan
Pemecatan terlebih dahulu kepada Bang Taufik ini sebagai upaya menyelamatkan muka Partai Gerindra nggak sih?
Karena kan sebelumnya Bang Taufik udah berkata, sudah mengatakan keluar bahwa saya akan mundur nanti pada saat HUT DKI tanggal

Sebelum Bang Taufik mengundurkan diri, lebih baik dipecat dulu oleh Partai Gerindra supaya muka Partai Gerindra ini terselamatkan.
Oke, tampaknya kami kehilangan komunikasi dengan Ujang Komarudin.
Terakhir mungkin ke Bang Taufik.
Sayang sekali tadi.
Saya sebenarnya ingin Kang Ujang menganalisa ya sambil menunggu kita bergabungnya Kang Ujang kembali.
Bang Taufik, apakah Anda masih punya harapan tetap di Partai Gerindra atau sudah bulat pindah ke lain hati, ke partai lain?
Kalau nanti Pak Prabowo datang ke Anda, kemudian Pak Prabowo berusaha untuk melobi Anda agar tetap di Partai Gerindra.
Anda akan tetap di situ atau Anda sudah bulat mau pindah rumah aja ke partai lain?
Ini kan kita mau kita lihat tingkat kenyamanannya.
Dengan Pak Prabowo saya baik.
Dengan Partai Gerindra saya sayang. Ya.
Lingkungan itu kan kenyamanan itu di lingkungan.
Ini kan terkejut-kejut juga.
Saya tiba-tiba dipecat gitu kan.
Ganti-ganti itu saya juga nggak paham, nggak ada pemberitahuan.
Ya dari awal.
Udah ganti saya.
Saya diem-diem aja, ganti diem.
Nanti kedua saya diam.
Nah, ketika dipecat saya bilang loh.
Ada yang mecat saya.
Menurut saya cara mecatnya juga salah gitu loh.
Makanya saya sampaikan kepada teman-teman.
Ini cara mencatatnya juga agak keliru lah gitu.
Oke, kalau Pak Prabowo memanggil Anda kemudian meminta Anda untuk tetap stay, tetap tinggal di Gerindra.
Anda akan tetap begitu atau Anda bulat pindah ke partai lain?
Kita dialog dengan, kalau saya dipanggil Pak Prabowo sebagai pimpinan saya datang pasti.
Yang harus saya datang, kita diskusi.
Terakhir, Bang Taufik.
Ini memang pemecatan Anda.
Dilakukan karena Anda melakukan kesalahan.
Tapi atau Anda merasa bahwa banyak orang yang tidak suka, orang-orang di sekelilingnya Pak Prabowo yang tidak suka dengan Anda?
Ya, saya kira lebih banyak pada yang tadi Anda sebutkan.
Banyak orang tidak suka dengan saya.
Saya melihatnya begitu.
Kan argumennya lemah sekali.
Tadi kan argumennya apa?
Kan lemah sekali, itu bisa dipatah-patahkan.
Saya mau ke Kang Ujang lagi.
Apakah sudah tersambung, Kang Ujang?
Oke, Kang Ujang.
Terakhir ini strategi Gerindra.
Memecat terlebih dahulu Bang Taufik.
Apakah kemudian Anda menilai ini sebagai upaya menyelamatkan muka Partai Gerindra?
Karena sebelumnya Bang Taufik sudah sempat mengatakan bahwa beliau akan mengundurkan diri pada tanggal 22 Juni pada saat HUT DKI Jakarta.
Jadi sebelum Bang Taufik mengundurkan diri, Partai Gerindra cepat-cepat merekomendasikan pemecatan untuk menyelamatkan muka partai.
Saya melihatnya seperti itu.
Kalau mengundurkan diri kan dianggap bahwa Bang Taufik itu tidak bersalah.
Sekarang ini kan Partai Gerindra menginginkan seolah olah Bang Taufik itu bersalah gitu loh.
Kalau dipecatkan itu kesannya bersalah.
Padahal tidak bersalah kan begitu.
Oleh karena itu mereka adalah melakukan strategi adu cepat tadi ketika Bang Taufik ingin mundur.
Katakanlah di ulang tahun DKI, tetapi didahului ya dipecat itu.
Jadi ingin membangun opini dengan pemecatan itu bahwa apa yang dilakukan Bang Taufik selama ini salah.
Ini yang berbahaya.
Oleh karena itu ya mestinya dimusyawarah saja.
Secara baik-baik, toh Bang Taufik juga sangat berjasa terhadap Partai Gerindra.
Dan Partai Gerindra juga saya rasa ya apa namanya punya jalur komunikasi yang bagus dengan apa namanya Bang Taufik begitu.
Bang Taufik, terakhir sekali.
Kalaupun nanti Anda nggak jadi dipecat, Anda tetap dukung siapa yang jadi capres?
Karena Anda sebut-sebut nama Anies Baswedan terus.
Padahal capresnya Gerindra hanya Pak Prabowo Subianto.
Bahwa saya mengedepankan Anies ya sebagai calon.
Ya, melihat ketokohannya, kepintarannya, Pak Prabowo sebagai calon mesti.
Kan kita mesti banyak nih calon kita munculkan. Jangan.
Jangan terbatas juga.
Kita tunggu nanti bagaimana keputusan akhirnya Partai Gerindra.
Karena ini masih sebatas rekomendasi pemecatan dari Majelis Kehormatan Partai untuk nanti disampaikan ke DPP.
Apakah kemudian Ketua Umum Partai Gerindra Pak Prabowo Subianto akan betul-betul melepaskan kader seniornya Muhammad Taufik untuk dipecat?
Nanti kita tunggu bagaimana kemudian perlawanan dari seorang Muhammad Taufik.
Apakah kemudian betul betul akan keluar dari Gerindra dan berlabuh ke partai lain?
Nanti kita tanya ya, Bang, kalau udah ada keputusan resminya.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Ada M. Taufik, politisi Partai Gerindra.
Dan juga Ujang Komarudin, pengamat politik Universitas Al Azhar Indonesia.
Saya selalu Bang Taufik dan juga Kang Ujang.
Siap, Mbak Rifana, terima kasih.